Isak tangis keluarga mewarnai kedatangan 22 orang warga Garut.
Yang menjadi korban gempa bumi dan tsunami di Palu, Sulawesi Tengah.
Tercatat 100 orang warga Garut yang merantau di Palu dan Sigi belum diketahui keberadaannya.
Bus pembawa rombongan korban gempa tsunami Palu asal Sukaresmi Garut tiba di Mapolres Garut Rabu malam.
Isak tangis pecah saat korban kembali bertemu dengan anggota keluarganya di kampung halaman.
Salah seorang korban selamat mengaku sempat tertahan di bandara selama 3 hari.
Selain kehabisan bekal, korban juga nyaris kelaparan karena minimnya bantuan.
Kalkubula di Kabupaten Sigi.
Pas kejadian posisinya lagi Di rumah. Kebetulan kan waktu itu lagi di rumah bibi saya. Lagi di Iya. Saat gempa lari? Lari. Lari keluar. Kalau tsunami, pas tsunami? Alhamdulillah, Enggak kena dampak tsunami.
Kepolisian Resort Garut mencatat 122 orang lebih warga Garut berada di Palu saat bencana terjadi.
Meski sebagian sudah melakukan kontak dengan keluarga, namun sebagian lagi belum diketahui kondisinya.
Kepolisian sengaja menjemput 22 orang warga Garut dari Bandara Halim karena kehabisan biaya pulang.
Korban yang pulang mayoritas merupakan ibu rumah tangga.
Dan anak kecil.
Daerah Sukaresmi semuanya sebanyak 22, 25 tadi.
Cuma dua pulang ke Jambi.
Keluarganya ada di Jambi, yang kita bawa ke sini 20.
10 anak kecil, 12-nya dewasa.
Kalau dari informasi yang diterima kemarin termasuk dari Cibiuk katanya ada 50.
Masih ada lebih dari 100 orang di sana.
Cuma untuk nasibnya apakah semuanya selamat kita belum tahu.
Para korban umumnya bekerja di Palu,
Dan Sigi sebagai buruh bangunan, ibu rumah tangga hingga pedagang.
Usai istirahat, seluruh korban langsung mendapatkan pemeriksaan kesehatan dari tim medis Polres Garut.
Pemeriksaan dilakukan guna memastikan kesehatan para korban telah terlantar selama 3 hari saat berusaha menyelamatkan diri.
Deden Rahadian, Garut.
Terus, terus, terus. Bila perlu, kuawali hari dengan Bioformula. Untuk aktivitasku, bantu pulihkan stamina dan pelihara kesehatan tubuhku.
Multivitamin, ekstrak ginseng, beta karoten, dan mineral.
Bioformula, kerja-kerja terus maju.